Berdasarkan perakiraan Badan Meteorologi dan Klimatologi BMKG,
Hujan besar yang terjadi pada Selasa 4 Oktober akan terjadi setidaknya dalam seminggu ini.
Padahal hujan pada hari itu telah menyebabkan banjir di sejumlah wilayah di Jakarta.
Kepala Pelaksana BPBD Badan Penanggulangan Bencana Daerah Isnawa Adji.
Mengatakan kondisi banjir di Jakarta tahun ini tidak ada perubahan yang signifikan dibanding tahun sebelumnya.
Sekitar 8 ruas jalan dan 80 RT di Jakarta terendam banjir.
Seperti di wilayah Kemang, Pesanggrahan, Kembangan, dan Cipinang.
Sebagai langkah penanganan banjir, BPBD bekerja sama dengan berbagai pihak.
Seperti Dinas SDA, Dinas Kesehatan, Dinas Sosial, Dishub, hingga pemerintah kota camat dan lurah.
Kerjasama ini untuk menginformasikan cuaca dan memantau kondisi banjir.
Mendistribusikan sarana antisipasi banjir.
Membangun posko dan dapur umum.
Juga pelatihan evakuasi siaga banjir.